Dulu ada orang yang jahat sama dia.
Udah tahu kondisinya kurang waras.
Ani diperkosa sampai hamil.
Dia melahirkan anaknya di rumah kosong.
Vita udah pulang, Bu.
Terus gimana ya, Pak?
Mungkin udah saatnya, Bu.
Untuk Aminah tahu semuanya.
Saya nggak mungkin jadi wali nikah Aminah, Bu.
Karena saya bukan bapak kandungnya.
Dan kalau dia bertanya,
Saya nggak punya alasan untuk jawab.
Kecuali bilang terus terang sama dia.
Aminah itu nggak bisa menerima.
Seandainya ada cara lain ya, Bu.
Untuk merahasiakan semua ini.
Wah, bahagia banget ya.
Udah mapan jadi bidan.
Alhamdulillah kayaknya aku emang.
Wanita paling beruntung di dunia ini.
Karena selama aku hidup kayaknya aku nggak pernah.
Ngalamin rintangan yang berarti gitu.
Ini semua berkat doa orang tua aku juga.
Karena dia selalu jadi rintangan dalam hidup aku.
Aja.
Aminah bangun, Nak.
Kenapa sih, Mak? Aisyah.
Ya Aisyah kenapa?
Mungkin, Ma, orang jelas-jelas semalam pulang bareng sama aku.
Kalau semalam dia pulang sama kamu, berarti kamu tahu kira-kira siapa yang merampok dan membunuhnya.
Aisyah beneran meninggal, Mak.
Sekarang di luar lagi ramai.
Ditemukan di got dekat jalan raya.
Kalau semalam gak ada Ani.
Kayak Aisyah, Mak.
Aku lewat sana aja.
Terima kasih banyak ya.
Sudah berpartisipasi dalam acara.
Donor darah ini.
Nanti jangan lupa dikasih tahu juga.
Sama tetangga-tetangga yang lain.
Siapa tahu semuanya mau ikutan.
Terima kasih banyak ya.
Ya, selanjutnya nomor 30.
Kamu gantiin aku dulu ya.
Aku mau nyatet sesuatu.
bapak sama emak
Mak, kok ke sini?
Bapak sama.
Mak.
bapak sama emak
Ikut donor darah.
Beneran.
Mau ikutan nyumbang donor darah juga?
Alhamdulillah, beneran mau ikut.
Yaudah kalau gitu.
Diantar sama Mela dulu ya.
Aku masih mau catat sesuatu.
Mari Pak, Bu.
Gimana? Datanya udah ada semua di sini.
Sudah, Bu, sudah lengkap semua.
Berkas ini datanya udah benar semua.
Pak Ridwan sama Bu Zainab golongan darahnya AB.
Iya benar, Bu. Tadi saya mengecek sendiri dan saya juga yang mencatatnya di berkas.
Memangnya kenapa ya, Bu?
Oh, enggak apa-apa kok. Makasih banyak ya.
Bisa tolong Bapak jelasin ke aku, kenapa golongan darah Bapak sama emak AB, sementara golongan darah aku O?
Bukannya kalau berbeda itu hal biasa, Amin.
Itu bukan hal yang biasa, Pak.

Kalau golongan darah kita berbeda, itu berarti aku bukan darah daging bapak sama emak.
Apa ada yang dirahasiain dari aku?
Aku bukan anak kandung bapak sama emak.
Nah, walaupun kamu bukan anak kandung emak sama bapak.
Tapi Mak sayang banget sama kamu. Papa juga.
Aku bukan anak kandung bapak sama.
Anak aku itu, anak aku pergi. Ani.
Kok gendongnya seperti itu?
Jadi siapa ibu kandung aku?
Di mana dia sekarang?
Dengar cerita Bapak ya, Nak.
Dulu ada orang yang jahat sama dia.
Udah tahu kondisinya kurang waras.
Ani diperkosa sampai hamil.
Dia melahirkan anaknya di rumah kosong.
Nemuin anaknya.
Bapak rawat dia.
Anak itu udah menjadi seorang bidan.
Bapak bohong kan?
Gak mungkin kan, Pak? Mama bilang sama aku Papa bohong kan? Gak mungkin kan ada ibu kan?
Sayang, maafin Mak, maafin Bapak.
Ani itu adalah ibu kandung kamu, sayang.
Aku udah dengar semuanya.
Sebentar lagi kita akan menikah.
Tolong kamu rahasiakan cerita tentang Bu Andin.
Semua orang.
Orang-orang tahu kalau bapak sama ibu.
Adalah orang tua kandung kamu.
Bapak nggak mungkin jadi wali nikah.
Kalau orang bertanya.
Bagaimana? Biar nanti.
Kalau bapak sama ibu masih berkenan.
Saya menikahi Amina.
Tolong bantu jaga rahasia ini.